Bagaimana kalau kita bawa paksa aja itu anak?
Idih, mana bisa bawa paksa dia.
Anak itu ada penjaganya. Kita yang bisa celaka nanti.
Kau kan punya buku 1000 cara baca mantra.
Kau gunakan itulah.
Untung saja Diko mengingatkan aku.
Oke lah kalau begitu.
eh jangan jangan jangan
Sultan mulu yang ditanyain.
Tumben Ustadz kok cengengesan.
Bener-bener nih. Ajaran apa ini?
Main yuk.
Kok minum gitu?
Ustadz, Sultan izin keluar ya.
Orang tuanya aja dibohongin.
Swear kok nggak lama.
Tapi jangan lama-lama.
Paman panggil Sultan kenapa?
Paman mau ngasih informasi meeting buat Sultan.
Sultan harus hati-hati ya sama ustadz yang ada di situ.
Itu bukan ustadz sembarangan.
Itu Ustadz jadi-jadian alias Ustadz Lukman.
Dia itu siluman Raja Embe.
Kagetin aja. Ustadznya jadi siluman embe. Oh. Nah, sebaiknya kamu kerjaan aja. Kerjain aja Sultan. Tapi
Gimana? Duh, gimana ya? Kalau begini paman harus berpikir, berpikir. Aha, paman punya ide. Kira-kira apa ya? Nah, sini, paman bisikin.
Ini dia anak Pak Kiai itu. Kau akan kumanfaatkan buat dapetin gelangnya Sultan.
Aduh, ke mana itu Putri Kiai? Kenapa aneh ada di sini ya? Aja.
Rupanya di kau yang mengerjakan aku ya. Maaf bos, nggak sengaja kelepasan. Aku cuma mau kasih tahu penyamaran.
Kau ini sudah diketahui sama Jin Meong, penjaganya Sultan. Gimana sih? Lebay amat. Terus?
Apaan tuh yang di belakang? Apaan? Itu.
Ngaget-ngagetin aja. Jangan main pukul begitu dong. Ah, aku cuma mau ngasih tahu ini. Sultan udah tahu.
Penyamaran kau percuma. Ini gara-gara si Maung Meong. Dengan terpaksa aku harus.
Merubah wujud. Berubah jadi siluman B? Bukan. Siluman Raja Domba. Oh. Bau mulut kau habis.
Makan kadal ya. Mantul.
Bagaimana penampilan Akil? Ganteng kan? Keren banget, keren. Macam mana kalau kita ke lampu
Merah. Ngapain ke lampu merah? Kita ngamen dong. Memangnya.
Badut nantang apa? Udah percis mirip, udah.
Ke mana sih dia?
Main ngagetin aja, bilang assalamualaikum kek. Malah ketawa. Ya.
Mangap, maaf. Muslim atau enggak sih? Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Paman, Sultan mau sholat maghrib dulu ya.
Itu baru anak soleh.
Siapa lo? Pergilah.
Hebat juga nih bocah.
Terima kasih banyak ya, Dek. Kamu udah nolongin ibu. Pulanglah dan hati-hati di jalan.
Belajar kok kayak gitu sih? Deket banget sih. Tahu.
Ini hurufnya ngumpet. Beli obat sakit mata mahal loh.
Ntar matanya pakai deterjen.
Diendus-endus kayak kucing. Kira ikan asin apa?
Eh, kalian ganggu aja sih. Omong lagi concentration.
Om Cirebon, aku punya tebak-tebakan. Aduh, ada apa sih ketan?
Sultan. Isra lu dah. Jawab ya tebak-tebakan Sultan. Wow, tebak-tebakan. Kalau misalkan omong.
Bisa jawab tebak-tebakannya, lu harus traktir Om Mongol di restoran. Wow. Restoran mewah. Ih, ngeri. Ini. Bucet deh. Ngapain?
Di restoran mewah, mendingan di dapur tradisional tuh. Makanan banyak, aneka rasa. Eh, keringet.
Mau makan apa di dapur? Terus omongan makan apa? Makan rontokan tembok. Wow. Kentung udah nggak.
Apa kok. Pokoknya kalau Om Cirebon jawab pertanyaan Sultan, Sultan akan traktir Om.
Ini baru sultan nih. Emang lu pada, lu bukan sultan lu pada. Habisnya.
Lagi. Lihat ke belakang lagi. Apa tebak-tebakannya? Mas kawin apa yang paling
Bagaimana kalau kita bawa paksa aja itu anak? Ini malah bisa bawa paksa dia. Anak itu.
Penjaganya kita yang bisa celaka nanti. Iya sih. Kau kan punya buku 1000 cara baca mantra. Kau gunakan.
Itulah. Untung saja Dikau mengingatkan aku. Hehehe. Oke lah kalau begitu. Hehehe. Ayo, gak ada yang bisa tebak ya? Tiga. Hah? Sabar.

Ah, jangan.
Duh, nggak jadi traktir dah.
Belum sempat mikir.
Iya sih, ndak salah sih.
Woi, udah pernah sholat belum?
Kayak burung celepuk.
Baru yang dateng.
Jare simbokku.
Kalau malaikat Israel.
Nanti bisa dicabut nyawanya.
Prank kali ini ada suaranya.
Tapi bukan suara oe, oe dan oe.
Semoga mendarat dengan selamat.
Udah, ini.
Kayaknya kelewat, Bos.